Belum sebulan dilantik oleh Presiden Jokowi, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Archandra Tahar.
Diterpa isu yang tidak sedap.
Di mana Archandra disebut-sebut memiliki paspor Amerika Serikat.
Dan melakukan beberapa pelanggaran atas aturan keimigrasian.
Meski demikian, Archandra belum memberikan klarifikasi secara rinci ketika ditemui wartawan pada hari ini.
Menanggapi isu ini, Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan juga turut angkat bicara.
Ia tidak mempersoalkan status kewarganegaraan Menteri SDM Archandra Tahar.
Menurutnya saat dilantik sebagai menteri, Archandra berkewarganegaraan Indonesia.
Tentang status kewarganegaraan Pak Menteri ESDM, minta pendapat Bapak.
Nggak ada masalah, udah selesai kan udah. Ya. Oke, thank you ya. Iya, Pak.
yang penting kan dia orang indonesia
Iya betul, Pak.